Hasil survei Lembaga Survei Indonesia mengungkap elektabilitas Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Mengungguli Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menjelang 7 bulan Pilpres 2024 dan 3 bulan jelang pendaftaran.
Apakah ada momentum yang mampu merubah peta elektoral Capres?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung secara virtual.
Ada Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan. Selamat sore, Mas Jayadi.
Nebak Nana.
Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sutarduga. Selamat sore, Bang Eriko.
Sore Mbak Nana, Assalamualaikum.
Ketum Gerindra Habibur Rahman. Selamat sore, Bang Habib.
Sore Mbak Nana, Pak Jayadi.
Saya langsung ke Mas Jayadi.
Mas Jayadi, dari hasil survei LSI terbaru, elektabilitas capres
Nama Prabowo Subianto tertinggi disusul Ganjar lalu Anies.
Apa yang membuat posisinya jadi begini nih?
Pak Prabowo saya kira paling tidak ada tiga ya faktor penyebabnya itu.
Satu, apa namanya, kalau Anda perhatikan ada perubahan gaya sosialisasi politik dari Pak Prabowo.
Dari yang ya mohon maaf ya Bang Habib cenderung agak kaku biasanya ya.
Sekarang lebih mirip-mirip Pak Jokowi kira-kira gitulah untuk mudahnya.
Lebih suka bersama rakyat, ketemu orang di mana, di pasar apa itu.
Jadi itu memang cukup disuka oleh masyarakat kita.
Jadi perubahan gaya komunikasi itu satu.
Yang kedua adalah endorsement Pak Jokowi di persepsi masyarakat tampaknya masih tetap.
Tidak hanya ke Ganjar, tapi juga ke Pak Prabowo.
Sehingga pemilih yang puas dengan kinerja presiden.
Itu tidak hanya mengarahkan dukungannya kepada Ganjar.
Tapi juga kepada Pak Prabowo, meskipun masih lebih banyak kepada Ganjar.
Yang ketiga adalah.
Yang ketiga, penurunan suara untuk Pak Ganjar yang terjadi pasca peristiwa kita gagal menjadi.
Tuan rumah Piala Dunia U20 itu.
Sudah mulai rebound tuh Pak Ganjar.
Tapi reboundnya belum sampai pada level seperti Januari atau Februari 2022.
Sehingga ditambah dengan jadi para pemilih yang tadinya berpindah dari Pak Ganjar.
Menjadi tidak memilih atau menjadi undecided itu belum kembali ke Pak Ganjar.
Banyak yang pindah ke Pak Prabowo.
Nah, akibatnya kemudian Pak Prabowo menjadi lebih unggul.
Ditambah kemudian ada sedikit penurunan dari dukungan kepada Anies.
Kalau terjadi dukungan kepada Anies, biasanya itu berpindah kepada Prabowo.
Karena kolom pilihan pemilih Prabowo dan Anies kan cenderung sama.
Tiga atau empat faktor itu Pak Prabowo cenderung unggul.
Tapi dengan catatan ini, catatannya paling tinggi kan keunggulannya itu di tiga nama.

Masih margin of error ya?
Masih di dalam dua kali margin of error.
Sudah lebih dari margin of error tapi dua kali.
Jadi belum signifikan banget.
Menurut saya Bang Habib belum bisa tidur nyenyak itu.
Kalau trennya bagaimana nih, tren elektabilitas ketiga capres ini?
kalau dari sulitnya
Elektabilitas Pak Ganjar dan Pak Prabowo sama.
Trennya meningkat.
Nah, mengapa tren keduanya meningkat itu? Salah satu penjelasannya menurut saya adalah.
tingkat kepuasan kepada presiden tetap tinggi.
Kalau tingkat kepuasan kepada presiden tetap tinggi.
Itu bisa berpengaruh kepada capres.
Atau nama yang dianggap diasosiasikan dengan presiden.
Nah, sampai hari ini nama yang diasosiasikan dengan presiden itu masih dua.
Pak Ganjar dan Pak Prabowo gitu.
Ya, Mas Jayadi, tapi soal gaya komunikasi politik ya.
Kalau endorsement kan endorsementnya Pak Jokowi menurut Mas Jayadi ini terpecah.
Baik untuk Pak Prabowo dan juga untuk Mas Ganjar.
Tapi untuk gaya komunikasi politik kan sebetulnya mirip mirip saja nih.
Pak Prabowo dengan Mas Ganjar sama-sama suka turun ke bawah sekarang ini.
Kemudian lebih egaliter, lebih terbuka.
Kenapa kemudian angka
Sedikit lebih berbeda.
Saya bilang sedikit karena dua kali margin of error.
Iya, karena sumber suara untuk Pak Ganjar paling utama dari pemilih Pak Jokowi kan?
Jadi kalau sebagian dari sumber suara itu diambil sebagian oleh Pak Prabowo.
Sementara Pak Prabowo punya sumber suara sendiri.
45%. Strong votersnya masih ada ya?
Masih ada strong voternya.
Jadi suara Pak Prabowo itu bisa berkurang kalau suaranya yang
Suara pemilih yang mendukung Pak Prabowo di 2019 itu.
Makin banyak berpindah ke Anies.
Tapi kan kita lihat yang berpindah ke Anies tidak makin banyak akan selama 5 bulan terakhir.
Justru stagnan bahkan cenderung mengalami penurunan.
Nah, itulah yang jadi Pak Prabowo dapat suara dari dia.
Jokowi, pemilih dia sendiri dan pemilihnya Anies.
Sekaligus dia mempertahankan.
lebih banyak pemilihnya di tahun dua ribu sembilan belas
Kalau dikalkulasi jadi lebih banyak dong.
Oke, oke. Saya mau ke Bang Habib. Bang Habib.
Menarik tadi yang disampaikan ya oleh Mas Jayadi.
Ada perubahan gaya komunikasi politik ini.
Gerindra mengakui nggak bahwa meningkatnya elektabilitas Pak Prabowo?
Selain karena sinyal endorsementnya Pak Jokowi yang terbelah.
Baik untuk Pak Prabowo dan juga Mas Ganjar.
Soal gaya komunikasi politik yang sangat berubah begitu.
Turut mempengaruhi ataupun membantu kenaikan elektoral, Pak Bang Habib?
Ya, kalau orang yang sering ketemu Pak Prabowo.
Saya pikir kita nggak lihat ada perubahan ya.
Memang aslinya Pak Prabowo ya begitu.
Orangnya rileks, santai, humor ya.
Cuma mungkin yang lebih banyak ke expose di kemarin-kemarin itu adalah.
Saat-saat ketika beliau begitu bersemangat.
Misalnya di panggung panggung besar.
Ya.
Itu.
Seperti itu kan memang biasanya event kampanye.
Di mana audiensnya orang datang dari jauh.
Lalu ikan semangat.
Nah, itu kemungkinan yang di masa lalu terlalu banyak diekspos.
Padahal kalau lihat kesehariannya Pak Prabowo,
Ya, kayak sekarang misalnya ketemu rakyat.
Dari dulu memang kayak begitu.
Beliau itu kan tentara yang jarang di markas.
Sama prajurit-prajurit kelas bawah gitu kan.
Lalu misalnya sifat apa namanya.
Humanisme beliau, pelihara kucing dan lain sebagainya.
Ini juga dari dulu kalau kami di Gerindra ya.
Memang itu lebih ke ekspos sekarang. Dan
Hal yang berbeda adalah.
Kita melihat situasi baik di negeri ini.
Sudah berkurang jauhnya polarisasi.
Berkurangnya polarisasi sehingga tidak ada perbedaan antagonis ya antara.
Satu kelompok dengan kelompok lain.
Sehingga semua, bukan hanya Pak Prabowo sebetulnya ya.
Semua peserta atau kontestan pemilu saat ini kan lebih rileks.

2014, 2019. Lebih tajam ya.
Kalau kita bikin acara begini yang ada kan berantem melulu kan.
Ya, ini sekarang lebih.
Kita sama hostnya sudah saling bentak kita.
Tetapi kalau sekarang coba.
Kita ketemu abangku Eriko, ya kan.
Ketemu Abang Vena misalnya dari pendukung Pak Anies.
Kita ketawa-ketawa.
Nah, ini kan kesadaran kolektif kita yang membaik.
Ya, bukan hanya Pak Prabowo.
Kita seluruh elemen bangsa.
Punya pelajaran bahwa event pemilu ini.
Kalau diwarnai polarisasi.
Yang rugi bukan kelompok pemenang yang kalah.
Tapi kita sebagai bangsa.
Nah, ini yang terjadi.
Tapi soal perubahan gaya komunikasi.
Kalau menurut Gerindra tidak ada yang berubah ya.
Dari dulu Pak Prabowo seperti itu.
Tapi mungkin sekarang lebih banyak yang diekspos ataupun dipublikasikan.
Hal-hal yang
Humanis ya, sisi lembutnya beliau mungkin lebih banyak terekspos.
Karena berkurangnya populasi.
Oke, saya mau ke Bang Eriko.
Bang Eriko, meskipun perbedaannya tidak begitu lebar ya.
Tapi apakah hasil survei LSI ini
Yang menempatkan Mas Ganjar sedikit di bawah Pak Prabowo.
Menjadi warning begitu bagi PDI Perjuangan?
Karena kan pada survei-survei sebelumnya.
Posisinya Mas Ganjar agak solid tuh di atas.
Tentu kami mengapresiasi apa yang dilakukan.
Bung Jayadi Hanan dari LSI-nya.
Ini dari yang kita melihat ya sejauh ini.
Sebenarnya tidak ada yang keliru dalam hal ini.
Memang perbedaannya sebenarnya tidak terlalu jauh selama ini.
Kalau kita lihat juga.
Memang ada sedikit koreksi pada saat.
Waktu kejadian yang apa namanya.
Piala Dunia U20. Ya, dari
Piala Dunia.
Itu ada sedikit koreksi.
Tapi kalau tadi sudah disampaikan juga sama.
Saudara saya Bung Jayadi Hanan.
Bahwa sudah ada rebound.
Nah, ini menarik Mbak Rifana.
Tentu pertanyaan kita bersama kan.
Tadi juga sudah disampaikan oleh.
Saudara saya Bung Habibur Rahman.
Adinda Habibur Rahman.
Bahwa kenapa kok perbedaan ini tidak terlalu jauh?
Ini masih tetap dalam situasi ini.
Nah, di sinilah sebenarnya Mbak Rifana.
Bahwa rakyat Indonesia itu sudah sangat cerdas.
Sudah sangat paham.
Ini kan belum istilahnya di dalam pertandingan yang sesungguhnya.
Coba kalau kita perhatikan.
Ini masih dalam situasi yang sama.
Masih belum ada perbedaan yang signifikan.
Misalnya lah contohnya.
Kami sudah punya poros tersendiri yang sudah fix.
Bersama Perindo, bersama
bersama p tiga dan bersama anura
Tetapi kan cawapresnya kan belum ada, Mbak Rifana.
Nah, begitu juga dengan Gerindra.
Artinya Gerindra dengan koalisinya.
Kalau saudara kami menyebutkan koalisi.
Juga belum ada yang fix.
Apakah dengan PKB sudah pasti? Belum tentu juga.
Kenapa tidak diberikan?
Apakah dengan Golkar? Belum tentu juga.
Apakah dengan yang lain? Belum tentu juga.
Nah, begitu juga dengan
Koalisi yang katakan berbeda.
Yang tidak meneruskan dari.
Pembangunan dari Pak Jokowi.
Atau yang tidak meneruskan program Pak Jokowi.
Juga belum ada satu kepastian.
Tapi kalau kita lihat dengan jernih, Mbak Rifana,
Sekarang kan popularitas atau akseptabilitas dari Pak Jokowi.
Kita lihat juga dari posisi Mas Ganjar dengan Pak Prabowo.
Ini ada sudah 70 sekian persen.
Begitu ya Bung Jayadi Hanan.
Yang belum menentukan pilihannya.
Katakan ke mana? Tadi dari hasil survei Bung Jayadi.
Bahwa ini adalah representasi daripada yang ingin meneruskan.
Dari pembangunan yang sudah dilakukan.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Nah, ini Mbak Rifana, dalam satu bulan ke depan ini.
1-2 bulan ini akan lebih mengkerucut.
Apabila juga sudah ada calon wakil presiden.
Nah, ini yang sebenarnya menjadi katakanlah.
Kalau istilah Bung Jayadi Hanan dan teman-teman.
Pasti game changernya. Nah, ini.
Soal cawapres ya. Baik.
Kalau nggak begitu nanti nggak diundang Mbak Rifana lagi.
Tidak ada survei lagi nanti dari LSI.
Soal cawapres menjadi game changer.
nanti saya akan tanya ke mas jaya di
Soal endorsementnya Pak Jokowi yang cenderung terlihat terpecah.
Itu tadi yang mengatakan Mas Jayadi Hanan ya.
Endorsement Pak Jokowi ada yang terpecah ke Pak Prabowo.
dan juga ke mas ganjar
Mas Ganjar ini tidak menjadi evaluasinya PDI Perjuangan ya?
Karena itu berpengaruh kan ke elektoral.
Begini, kalau di kami kan tentu sudah meyakini dengan sesungguhnya.
Karena memang Pak Jokowi kan sebenarnya kader PDI Perjuangan.
Dan juga dalam Rakernas itu disampaikan secara terbuka oleh beliau.
Apa apa juga yang harus dilakukan oleh partai.
Dan ini yang sedang dilakukan sebenarnya.
Dan ini semua masih by process.
Tetapi juga kan Pak Jokowi kan juga mempunyai katakan.
Pembantu di kabinetnya yang salah satu adalah Pak Prabowo.
Nah, kalau itu diinterpretasikan kan wajar-wajar saja.
Apa yang keliru dalam hal ini namanya menginterpretasikan rakyat?
Justru di sinilah kecerdasan daripada rakyat itu sendiri, Mbak Rifana.
Mereka belum melihat, ini belum final dan ini yang mereka tunggu.
Dan sekali lagi saya ingatkan tadi masih.
Nah, nanti kalau ini kita berandai-andai atau menduga-duga seperti
mas ganjar menjadi empat puluh dua empat puluh tiga
Bukankah itu sudah melewati dari batas psikologi?
Nah, itu yang lebih paham Bung Jayadi Hanan.
Ini dalam waktu 1-2 bulan ke depan ini, Mbak Rifana.
Baik, saya akan tanya nanti lebih dalam soal cawapres yang menjadi game changer.
kemudian soal undecided voters yang sudah diangkat

Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Kalau tadi Bang Eriko Sotarduga, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Masih optimis ya karena cawapres adalah sebagai game changer.
Tapi saya mau ke Bang Habib ya.
Bang Habib, ini yang menarik kalau kita lihat di jalan-jalan.
Terutama jalan-jalan protokol ya.
Banyak sekali baliho bergambar Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi bersamaan.
Apakah ini menjadi salah satu strategi Gerindra merebut suara pemilihnya Pak Jokowi?
Termasuk menggambarkan endorsementnya Pak Jokowi untuk Pak Prabowo?
Ya, kalau saya melihat itu lebih merupakan kreativitas masyarakat ya.
Mungkin masyarakat itu ada juga kader kami.
Nggak ada perintah partai.
Bisa jadi ada yang orang partai juga, tapi secara resmi.
Cuman yang jelas kan itu bagian kreativitas masyarakat yang ingin melihat elit-elitnya guyup.
Kita tahu kan kita ini trauma dengan polarisasi sejak 2014 ke 2019 ya.
Apa namanya, dampaknya parah sekali.
Nah, mungkin ini mau pemilu lagi jauh-jauh hari ya udah.
Supaya ini dua orang, dua sosok yang.
Tadinya dulu sempat berseteru, tapi kemudian menjadi bestie, menjadi sahabat.
Ya, inilah simbol persatuan bangsa saat ini.
Karena orang yang dari latar belakang berbeda bisa bertemu, bisa kompak membawa Indonesia menjadi sangat baik seperti saat ini.
Itu yang sebenarnya terjadi.
Narasi besarnya seperti itu.
Tapi tidak ada perintah resmi dari DPP Partai Gerindra ya untuk pemasangan baliho itu?
Saya nggak tahu ya.
Tapi kita tentu kalau ada yang melakukan kita nggak bisa melarang.
Menurut saya kalau tadi melihatnya bagus ya.
Pak Jokowi itu kan tokoh bangsa ya, presiden kita.
Dan sosok yang sangat berprestasi.
Saya mau ke Bang Eriko sebelum nanti terakhir saya ke Mas Jayadi ya.
Bang Eriko, PDI Perjuangan tidak berminat ya?
Karena kan Pak Jokowi ini kan petugas partai.
Kader PDI Perjuangan.
Kalau Gerindra memasang baliho Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Dari PDI Perjuangan tidak mau melakukan hal yang sama, strategi yang sama?
Sekarang kan kembali kepada masing-masing.
Adinda Habibur Rahman ini begitu juga dengan katakan koalisinya.
Kalau kami menyebutnya dengan mitra kerjasamanya.
Kan punya strategi tentu yang berbeda-beda.
Kita kan tidak bisa juga strateginya kemudian menjadi seragam seperti begitu.
Ini kan juga ada waktunya, Mbak Rifana.
Kalau kita melihat sebenarnya kan ini kan apakah sekarang sudah boleh ini yang namanya kampanye?
Nah, ini kan bergantung daripada persepsi masing-masing.
Nah, ini pintar-pintar lah dalam mensiasati hal ini.
Nah, tapi kalau kita secara jujur mau melihat,
Ya, tidak ada yang salah kalau memang bisa katakan memanfaatkan situasi ini.
Atau katakan mengambil langkah terlebih dahulu.
Itu bagian dari strategi.
Dan menurut saya.
Bung Jayadi Hanan bisa lebih menjelaskan seperti hal ini.
Itu kan langkah-langkah.
Katakan dalam catur.
Kan ada langkah langkah bijak yang memancing juga.
Tetapi pada akhirnya itu bisa menjadi juga satu jebakan ya.
Saya tidak mau katakan apakah itu.
Ini sebenarnya adalah apa ya?
Dalam mengisi waktu yang semakin dekat ini.
Sebenarnya masing-masing mempunyai strategi tersendiri.
Kalau kami, karena Pak Jokowi sudah menyampaikan.
Bahwa kita harus bekerja sama seluas mungkin.
Nah, itu yang kami tawarkan kepada partai-partai lain.
Kami tidak mau mengganggu koalisi.
Karena koalisi kan itu hak masing-masing.
Kalau kami adalah kerjasama.
Jadi ya kami ingin bersama-sama dengan sebanyak mungkin partai.
Kemudian dengan relawan.
Kemudian juga dengan banyak juga masyarakat yang tidak ingin di partai.
Dan tidak ingin direlawan.
Nah, ini yang kami bentuk terlebih dahulu.
Intinya begini, Mbak.
Oke, jadi konsolidasi ke bawah ya.
Strategi.
Jangan pada saatnya nanti kita baru mau melakukan konsolidasi.
Ya itu menurut kami.
Jadi ya strategi itu kembali kepada keyakinan masing-masing seperti itu.
Tapi meskipun jaraknya sedikit begitu ya.
Tidak begitu banyak.
Hasil survei ini menjadi bahan evaluasi dong untuk PDI Perjuangan.
Mbak Puan juga sudah sampaikan kemarin.
Bahwa dengan seperti ini.
Kami kan harus melakukan langkah berikutnya.
Nah, ini kan sudah tepat ini.
Tadi bukan saya yang menyampaikan.
Bung Jayadi Hanan yang menyampaikan bahwa ini sudah ada rebound.
Berarti sudah tepat strategi daripada.
Ini masuk step berikutnya.
Kan ada step berikutnya lagi, Mbak Rifana.
Bukan langsung selesai sampai di sini.
Kalau selesai sampai di sini.
Nanti kita juga tidak diundang lagi sama Mbak Rifana ke.
CNN. Begitu ya Bung Habibur Rahman.
Jadi harus masih panjang soalnya pemilunya.
Kita masih butuh mengundang.
Lihat, minggu depan, 2 minggu lagi keluar lagi.
Dari LSI.
Dari pembiayaan anak.
Ini petanya seperti begini sekarang.
Oh, berarti kita sudah tepat angkanya.
Kita maju lagi ke step berikutnya. Seperti
seperti itu mbak riwana
Mas Jayadi terakhir ya.
Pendaftaran tinggal 3 bulan lagi.
Apakah kemudian ada momentum yang bisa membuat peta elektoral berubah seperti itu?
Cawapres menjadi game changer.
Silahkan Mas Jayadi.
Kalau melihat perkembangan selama 2 tahun terakhir ini.
Hanya peristiwa-peristiwa seperti misalnya yang sangat menjadi perhatian publik.
Seperti misalnya kasus gagalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 itu.
Itu yang bisa menjadi momentum yang bisa mengubah peta pertarungan.
tapi kalau momentum itu tidak terjadi
maka polanya menurut saya tidak akan terjadi
Maka polanya menurut saya tidak akan terlalu berbeda.
Banyak yang mengatakan atau bertanya apakah wakil presiden bisa menjadi game changer.
Saya ragu untuk mengatakannya iya.
Karena kecuali kalau yang dipilih menjadi cawapres itu adalah nama-nama yang berasal.
Tidak berasal dari nama nama yang sekarang beredar.
Tiba-tiba muncul misalnya.
Tiba-tiba yang muncul Jayadi Hanan.
Kan? Nah, ini pancingan ini Mbak Rifana.
Ini pancingan kepada kita sama.
Bung Habibur Rahman.
Ini memang kita apa Jayadi Hanan nih ini.
Hati-hati kita Bung Habibur Rahman ini.
Oke, silakan dilanjutkan Mas Jayadi.
Tapi kalau misalnya di Pak Ganjar yang dipilih hanya misalnya di kisaran 3.
Misalnya Erik atau RK atau Sandi.
Kan kita sudah tahu kira-kira posisinya berhadapan dengan Pak Prabowo Muhaimin.
Atau Pak Prabowo sama yang lain.
misalnya termasuk juga sama rk
termasuk juga sama erik thohir
Jadi posisinya tidak akan terlalu berbeda.
Karena itu game changer itu hanya akan terjadi kalau ada peristiwa-peristiwa yang luar biasa.
Misalnya ada kasus hukum atau ada skandal politik dan sebagainya.
Di luar itu menurut saya agak sulit untuk mengharapkan momentum.
Kecuali kalau misalnya salah satu partai atau salah satu kandidat ini melakukan kesalahan kesalahan politik tertentu.
Yang membuatnya kemudian yang mendatangkan antipati publik gitu kira-kira.
Di luar itu menurut saya ya kira-kira karena itu saya agak berani gitu, agak berani ya.
Kalau tiga-tiga nama itu maju, siapa pun pasangan cawapresnya.
Maka kita sulit untuk tidak memperkirakan bahwa akan terjadi dua putaran.
Karena di putaran pertama itu nggak ada yang unggul mutlak sampai 50.
Maka kita akan melihat kemungkinan adanya putaran kedua.
Oke, kalau di putaran kedua nanti semuanya bisa berbeda.
Begitu ya Mas Jayadi ya.
Karena waktunya lebih panjang lagi.
Mbak Rifana boleh sedikit?
Mbak Rifana, ini bisa saja dalam waktu dekat nih terbentuk empat poros, bukan tidak mungkin.
Bisa saja tinggal dua poros.
Semua mungkin dalam hal ini.
Nah, ini yang menarik nanti kita tunggu.
Dalam waktu-waktu dekat ini.
Ya, nanti kita tunggu hasil surveinya LSI bulan depan.
Bulan Agustus atau September.
Kalau angkanya masih segitu-segitu aja.
Artinya sudah bisa yang diprediksi oleh Mas Jayadi Hanan akan ada putaran kedua.
Kalau di putaran kedua anything can happen.
Begitu Mas Jayadi ya?
Karena waktunya lebih panjang ya.
Tapi untuk sementara dengan data yang ada sekarang, yang potensial unggul itu, yang paling potensial masuk putaran kedua adalah Prabowo dan Ganjar.
Dan ada kecenderungan Prabowo unggul gitu sementara ini.
Kalau dari data yang ada sekarang.
Tapi benar kata Bang Eriko, anything can still happen.
Anything can still happen karena politik sangat cair sekali, dinamis. Kita nggak tahu elit-elit politik itu seperti yang disampaikan oleh Bang Eriko tadi bisa dua poros, bisa tiga poros.
Bisa juga empat poros.
Kita tunggu nanti Golkar dan PAN seperti apa sikapnya.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga, Direktur Eksekutif LSI Mas Jayadi Hanan, dan juga Wakil Ketua Umum Gerindra Habibur Rahman.
Sehat selalu Bapak-bapak.
terima kasih sudah bergabung
Terima kasih, Bang Erik.